Gini aku jadi penasaran.
Kita harus mikirin gimana caranya kita bisa ngabisin keponakan si Mary secepatnya.
Gua udah gak sabaran banget soalnya.
Iya, Tante. Aku tuh benar-benar benci sama Laura.
Aku pengen bikin dia pelajaran and biar dia kapok.
Lu jangan mentingin balas dendam lu dulu.
Ya, lu mesti sabar dikit.
Dan kalau lu mau sabar, lu pasti bisa untung.
Oh, buat nyedot upil.
Eh, bukan lagi, itu buat nyedot ingus.
tentang yang ber ms elizabeth pengok nasional yang diambil biasa
Asapnya juga nih berasap juga.
Lihat dulu. Waduh, ada gunung.
Meletus. Terus yang tadi Pak.
Apaan tuh? Apaan ya?
Jangan-jangan.
Mendingan kita periksa yuk.
Ah, enggak ah. Lu aja dah.
Ah, ini satpam ini yang males.
Lu aja, gua ngantuk.
Bener lo ya, jaga sini ya.
Kalau ada apa-apa tanggung jawab.
Udah, tunggu sini.
gue bunuh lu
Setan! Gua bunuh lu!
Gua bunuh, gua jambak habis lu.
Wah, gue bikin botak.
Jelek banget lu.
Suara apaan ya?
Ledakan di laboratorium ini.
Katanya eksperimen lu berhasil mana?
Nih, sepeda gue masih utuh nih.
Lu tuh eksperimen lu tuh yang tadi.
Kayaknya suaranya dari sini.
Mana bau-bau gini lagi.
Iya, jangan, jangan, jangan, jangan.
Waduh, mana tengah malam begini.
Mudah-mudahan nggak ada setan lah.
Tuh kan, tuh, tuh, tuh kan, tuh kan.
Lo kenapa bengong kayak gitu?
Tahu nih, kayaknya gue gak ikutan lomba kimia, gue belum belajar.
Kalau lo mau, gue bisa kok ngajarin lo.
Kebetulan gue bisa kimia.
Eh, jangan. Udah telat. Lagian siang ini kan mulainya.
Ntar lagi kita tuh jadi saudara.
Jadi Om Jaja bokap gue suka cinta sama mak lu, mak Omas.
Nah, kalau mereka udah nikah, pasti kita udah jadi anak-anak mereka. Gokil kan?
Gue duluan ya.
Sama Mak Omas.
Apa tuh, aku mau minta maaf nih, ada kabar buruk.
Loh, maaf kenapa? Lu nggak salah kok.
Bukan gitu. Tapi aku tahu kalian berdua tuh udah siapin diri sendiri buat kompetisi ini kan.
Tapi aku dengar labnya tuh nggak bisa dipakai, ada yang rusak.
Ngapain lu meluk gue? Lu ngapain meluk gue?
Tahu lu sendiri lu gue.
Opi, kita pulang sekarang yuk.
Oh iya, by the way, tau nggak? Kayaknya gue lebih suka sama Lucky deh.
I think he's so cute. Mendingan gue putusin aja Glenn kali ya.
Menurut lo gimana?
Kok nggak jawab sih? Jawab dong.
Ayo ngaku dong.
Tapi sebentar lagi lo sama Lucky itu akan jadi saudara.
Kalau Om Jaja itu suka banget sama nyak lo.
Tuh, yang emas.
Assalamualaikum dong kalau datang, bagaimana sih lo?
Besok kan mau puasa, Bi.
Maafin semua kesalahan Lucky di masa lalu.
Lucky harap di bulan puasa nanti Babe nggak marah-marah terus sama Lucky.
Masa sih orang tua nggak mau maafin anaknya?
Ya udah sama-sama minta maaf ya.
Be, pokoknya Luki minta maaf banget ya, Be.
Pokoknya Lucky tuh ngerasa bersalah banget, Be, kalau inget yang dulu-dulu, Be.
Apalagi yang sekarang ini, Be.
Lucky mau ke tetangga-tetangga sebelah, mau sungkeman minta maaf.
Emang didikan babenya begitu sopan sama orang tua.
Mau puasa minta maaf.
Masya Allah, duit gue di mana ya?
Rasanya gue taruh di kantong.
Ini pasti si monyong nih.
Pasti dia yang ngembat nih.
Tega-tega aja lu ya.
Duit babe lu lembat ya.
Itu bakal sahur.
Aku.
Ku ingin bernyanyi.
Maaf, nggak ada uang.
Bokap, ini bukain pintu dong, bokap.
Saya kira tukang ngamen kaleng rombeng.
Kok nggak kayak biasanya?
Pakai cium tangan bapak segala.
Mesti ada apa-apanya nih ujungnya.
Rap, aku nyanyi dulu ya.
Aku ingin bernyanyi.
Hanya di mimpi.
Udah, udah, udah.
Jangan diterusin, nak.
Merasuk sukma, Rat.
Miris hati bapak ini.
Kamu nyanyi ada apa sih?
Bukan gitu, bokap.
Kan bentar lagi bulan Ramadan nih.
Gatot udah selalu bikin bokap kesel.
Bikin bokap marah, bikin bokap stres.
Ya, aku nggak mau ibadah puasa kita jadi kotor.
Aku maunya semuanya bersih-bersih aja.
Kalau mbokmu masih ada bangga punya anak kamu, Nak.
Kamu anak yang berbakti, nak.
Sebelum kamu minta maaf, sudah Bapak maafin.
Kamu boleh nyanyi, nak. Nyanyi ya. Nyanyi.
Ya.
Izinkan aku bernyanyi ya, bokap ya.
Bokap, bokap, bokap.
Bukan.
nggak boleh marah marah
Kan tadi baru aja maafin Gatot.
Ya, harus sabar ya.
Nggak boleh marah bulan puasa, ya Allah.
Ini ujian bulan puasa ya Allah.
Begini aku jadi penasaran.
Kita harus mikirin gimana caranya.
Kita bisa ngabisin keponakan si Mary secepatnya.
Gua udah gak sabaran banget soalnya.
Aku tuh benar-benar benci sama Laura.
Aku pengen bikin dia pelajaran.
And biar dia kapok.
Lu jangan mentingin balas dendam lu dulu.
Ya, lu mesti sabar dikit.
Dan kalau lu mau sabar, lu pasti bisa untung besar.
Yoi sih bener. Kalau lu lebih sabar sedikit.
Lu pasti dapat keuntungan yang lebih besar dong.
Emangnya aku dapat keuntungan apa, Tante?
Gua itu punya rencana yang sangat brilian sekali.
Wow, oke banget tuh, Tante. Aku yakin rencana kali ini berhasil.
Bagus, itu bagus. Itu ide yang paling bagus.
Kagak pernah tahu lo. Makanya diam aja lo.
Yaudah deh Tante, aku pergi duluan ya.
Jangan bergerak. Kalian sudah dikepung.
Jangan bergerak! Kalian sudah terkepung.
Ya ampun, Om Adi, Tante Mirna.